Apa hamba gelisah? Jangan sampai sesuatu yang buruk menimpa.
Bapak ya Allah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Oh, Pak Umar sudah datang. Iya, ini buat Anu, Cat, ini uang pengganti buat si. Bagaimana, Pak?
Itu ya. Ambillah nyawa.
Bapak udah baikan?
Ginjal Bapak tinggal satu.
Untuk membiayai pernikahan.
Itu tidak penting.
Semua ini karena perbuatan si.
Bapak menderita karena Sheila, Pak.
Sela yang berbuat dosa.
Bukan mau.
Tapi kenapa Bapak yang menderita?
Sheila, yang penting.
Jangan sampai ibumu tahu.
Sani belum lagi sadar.
Jangan sampai ibu tambah menderita.
Atas kuasamu ya Allah.
Mata hati Sela.
Terima kasih ya Allah.
Anak hamba sekarang telah menjadi anak yang baik.
Semoga kebahagiaan selalu Engkau limpahkan kepada rumah tangganya.
Bu, kenapa sih, Bu?
Bapak pulang, Ibu bukannya malah senang.
Alah, ibu kesel.
Uang ibu udah habis gara-gara cuci darah bapak kamu.
Sementara adik kamu Sani.
Masih terbaring koma di rumah saya.
Perlu biaya banyak untuk operasi.
Ya, tapi kan harusnya ibu bersyukur, Bu.
Bapak masih hidup.
Harusnya kita bersyukur pada Allah.
Kamu tahu apa sih anak kecil?
Taunya cuma uang ada kan?
Ibu harus mikirin ini, itu, ini, itu.
Bawa bapak ke kamar.
Pak, Bapak mau kerja?
Tapi kan Bapak masih sakit.
Nanti kalau Bapak masuk rumah sakit lagi gimana?
Biayanya kan malah tambah besar, Pak.
Papa sehat kok.
Lihat aja Bapak bisa jalan.
Malah bisa bikin sarapan.
Pak, Bapak nggak usah pura-pura sama Suci.
Bapak masih sakit kan?
Pak, Bapak nggak usah kerja dulu ya.
Gak usah terlalu dengerin apa kata ibu, Pak.
Suci, patuhilah omongan ibumu.
Ya, ini bapak masih ada.
Bagaimana kalau Bapak sudah tidak ada?
Ingat, biar bagaimanapun.
Surga itu ada di bawah telapak kaki ibu, nak.
Tapi ibu suka keterlaluan sama bapak.
Bagaimanapun dia itu ibumu, nak. Ya.
Semua maksudnya ibu tuh baik.
Papa pergi dulu ya.
Mau kerja ya.
Lindungilah bapak hamba di mana pun dia berada.
Sesungguhnya Bapak hamba orang yang baik ya Allah.
Jangan biarkan dia menderita karena ulah kami.
Entah kenapa hamba gelisah.
Jangan sampai sesuatu yang buruk menimpa Bapak, ya Allah.
Oh, Pak Umar sudah datang. Iya, ini buat.
Ini uang pengganti buat si Yadi.
Cuma Bapak minta.
Kalau bisa Yadi itu jangan diapa-apain.
Masih sekolah, masih muda.
Sebenarnya saya sih nggak masalah.
Ditegur oleh perusahaan.
Kalau kita tidak menggantinya.
Tapi ya bagaimanalah.
Saya mau mulai kerja.
Oh ya, Pak Umar.
Ini gaji Bapak yang kemarin.
Loh, Pak Umar kok masih kerja?
Kemarin kan habis sakit.
Apa Bapak udah kuat?
Beneran Bapak nggak apa-apa.
Mendingan Papa pulang aja.
Bapak istirahat aja di rumah.
Kan Bapak kurang sehat.
Istirahat, bagaimana dapat uang?
Kan perlu bayar rumah.
Bayar anak-anak sekolah.
Tenang aja ya, Pak.
Saya punya sedikit uang kok.
Bapak pakai aja dulu.
Ntar kalau Bapak udah punya uang,
Bapak bisa kembalikan lagi kok ke saya.
Kamu anak baik.
Beneran Bapak nggak mau?
Saya kerja dulu, Pak, ya.
Makan, Pak.
Jangan kerja terus.
Pak Umar nggak punya uang.
Buat beli makan.
Saya cuma disarankan diet.
Ngurangin berat badan.
Omar nggak pakai bohong lagi kan?
Buat apa?
Udah nggak usah di.
Kamu aja yang muda.
Yang muda-muda itu perlu gizi banyak.
Kalau gitu saya bawa makanannya.
Kamu ini anak baik.
Semoga Allah.
Memberikan rezeki yang banyak.
Dan martabat yang tinggi ya.
Udah saya makan dulu, Pak ya. Iya.
Untuk Mila, istriku tersayang.
Ambillah uang di tabungan.
Ada uang untuk pengobatan Sani.
Aku memang tidak bisa memberikan.
Untuk anak-anak dan kamu.
Maafkan Bapak ya.
Tolong jaga ibumu baik-baik, nak.